Mengejutkan juga ya, Hanum, kita melihat data bahwa menurut WHO nanti di Indonesia pada tahun 2030 akan meningkat jumlah penderita diabetes menjadi 21 juta.
Wow, gila banget sih. Tapi memang menurut data dari International Diabetes Federation tahun 2017 bahwa ternyata nih Fani, penyandang diabetes di Indonesia itu sudah lebih dari 10 juta orang.
Dan katanya memang angka ini diperkirakan oleh WHO akan meningkat seperti yang tadi Fani katakan.
Tapi memang banyak orang yang nggak sadar, apalagi kita yang hidup di kota-kota besar gitu ya, bahwa kita itu udah kena diabetes dan mayoritas itu kebanyakan katanya diabetes tipe 2.
Nah, tapi ini ada salah satu personalisasi yang sudah CNN Indonesia lakukan. Ada seorang namanya Eva Rahayu yang telah mengalami diabetes dan dia baru sadar ketika ada luka di kakinya.
Ya, kita lihat seperti apa informasinya.
Makhluk yang bernyawa itu pasti mati.
Namanya memiliki pilihan mau hidup, mau mati seperti apa, mati yang sakit atau mati yang karena happy.
Nama saya Eva Rahayu, saya penderita diabetes tipe
Diagnosa sejak bulan September 2017.
Sepulang dari reunian di Jogja sama teman-teman, kaki saya melepuh.
Melepuh itu karena kena panas.
Minggu saya panas dingin, kemudian hari Senin baru saya ke dokter.
Setelah dicek ternyata gula saya 5.
Ngerasa sih mungkin pernah ya, tapi saya nggak ngeh gitu.
Karena kesibukan di kantor, jadi saya juga nggak terlalu, nggak menyadari.
saya juga nggak terlalu nggak menyadari
Sama dokter dikasih insulin.
Disuntikan 3 kali sehari, kemudian malam juga pakai lantus.
Jadi 4 kali sehari disuntik dan kemudian selain itu minum obat oral juga.
Glucophage yang 750 mg.
Dari situ saya belajar, saya mikir gitu, wah.
Gue nggak mau mati kayak begini nih gitu loh.
Keluar dari rumah sakit.
Itu mula-mula dari awal keto tetap masih minum.
Kemudian tengah itu saya.
Selain di mentorin sama Eko tadi, saya cek sendiri gitu ya.
Oh, udah ini udah turun gulanya.
Alhamdulillah di bulan Desember pertengahan.
Saya udah nggak pakai lagi insulin maupun glukopak.
Saya udah nggak konsumsi lagi obat-obatan itu.
jadi gue kayak oh ini udah ketovastosis

Saya biasalah siap-siap ke kantor.
Pembantu saya nyiapin untuk bekal makanan.
Karena saya terus terang kalau makan di luar susah gitu.
Karena kan kita nggak tahu makanan yang di luar itu gulanya apa gula yang friendly, keto friendly atau enggak.
Ini tahunya saya bikin sendiri loh.
Ini tahunya dari
Keju, santan, sama telur yang dikukus.
Ini nasinya juga nasi shirataki.
Dari shirataki yang dicincang-cincang jadi seperti nasi.
Untuk mengobati kangen sama mantan, mantan nasi.
Walaupun pengeluaran sekarang lebih besar.
Tapi dibanding kita ke rumah sakit itu masih lebih worth it.